Temukan puluhan games menarik di Games Plus. Mainkan gamenya, dapetin plusnya.
Buat siapa? Mak lo.
Ya.
Tis, baterainya habis, malam lupa gua cas. Nih, Potati nelpon.
Ojak, anterin ke dalam dong. Bayar ya.
Gue mau ngajak kamu buka puasa bareng ntar sore.
Buka puasa bersama.
Permisi, Bu. Ada kerudung bordiran, Bu?
Boleh saya lihat-lihat dulu, Bu?
Ah, mana si Murad lagi?
Lama amat lu, Rata.
Habis nih gua berdua si Odi digigitin nyamuk.
Ya, lu berdua belum mandi kali.
Makanya nyamuk doyan lo.
Sembarangan aja lu kalau ngomong.
Udah ambil cepetan tuh, Don.
Cerewet amat sih lu.
Ini semua harganya sama, Bu, 300 ribu.
Iya, semua harganya sama.
Kalau gitu saya ngambil yang ini aja lah, Bu.
Emang berapa banyak sih si Oyo anak lo mepes ikan?
Kayaknya daunnya banyak amat yang lo ambil.
Gua gak tahu, Im.
Mungkin buat sekalian lebaran.
Kan Lebaran masih lama kata lu.
Gue berhasil ngajak si Tika buka bareng ntar sore.
Emang lo kagak dikasih tahu sama dia?
Kasih tahu apaan?
Tadi dia diserempet sama motor, sampai jatuh.
Ya gue bawa aja ke klinik.
Kok lu gak nelpon gue toh, Jak, Jak?
Ya biar gue yang antar ke klinik.
Keburu parah lukanya.
Itu teh namanya belum rezeki, Pur.
Usah lah, Tis.
Bosen gue denger nasihat kata bapak lu, kata bapak lu.
Tadi perasaan pintunya gue tutup, Im.
Lo nutup pintu pagar.
Terus sekarang kenapa kebuka begini?
Pak Haji, Babe.
Pasti sepeda saya dicuri orang nih.
Soalnya nggak ada di tempat.
Berarti ada orang masuk.
Terus ngambil sepeda lo.
Karena keburu-buru dia lupa tutup pintu lagi.
Kok gue salahin?
Ya lu juga yang salah.
Lu pakai ngelarang si Odi bawa sepedanya ke kebun.
Buktinya sepeda si Odi dicuri orang.
Mendingan ikut mikir gimana caranya supaya sepeda saya ketemu lagi.
Kita cari yuk.
Eh, tungguin gua.
Pok, emak ke RW sebelah ada pengajian ya?
Ada anggota pengajian yang suaminya meninggal.
Eh, Potati tahu nggak?
Bang Ojak boncengin perempuan, Pok.
Bang Ojak kan tukang ojek.
Ya udah biasa bonceng perempuan.
Tapi ini perempuannya cantik banget, Pok.
Bang Ojak juga udah biasa bonceng perempuan cantik banget.
Tapi ini beda banget, Pok.
Kira-kira tempat makan yang enak buat buka bareng sama Tika di mana ya?
Kamu nyari tempat makan yang enak.
Apa tempat makan yang murah?
Yang enak dong.
Pur, biasanya tempat makan yang enak itu mahal.
Jangan-jangan nanti malah Neng Tika yang bayarin.
Gak apa-apa, Mbak Surti.
Ini juga baru mulai kok.
Emak ke mana, Mbak?
Lagi ada takziah di RW sebelah.
Tadi Surti lihat Bang Ojak lagi ngobrol berduaan sama Mbak Tika di rumahnya Mbak Laras.
Mbak Tika, sepupunya Mbak Laras, yang tinggal sementara di kontrakannya Babe.
Orangnya, Mbak, cuantik banget, Mbak.
Kayaknya tadi Bang Ojak abis nganterin Mbak Tika ke dokter gitu.
Mbak.
mbak tika mbak mbak mbak
Mas Pur, anterin saya pulang yuk.
Kamu kan datangnya belakangan.
Harusnya ojak dulu atuh yang narik, atau enggak saya.
Etis, lu gak denger?
Mas Pur, anterin pulang yuk.
Di kamar, Mak.
Lo kenapa sih cemberut begitu?
Tadi Mbak Yanti katanya habis ngeliat Bang Ojak boncengin Tika.
Terus Mbak Surti juga katanya ngeliat Bang Ojak di depan rumahnya Laras.
Ini dari tadi ngomongin si Tika.
Tika, itu siapa?
Mak kagak kenal.
Tati juga gak kenal, Mak.
Mbak, kalau tempat yang nyaman, enak, murah, asik buat buka bersama di mana ya?
Hmm, di mana ya?
Coba aja Mas Pur lihat di internet, banyak kok.
Dari mana lo, Mot? Habis beli kerudung bordiran, Bang.
Buat siapa? Mak lo.
Mau tahu aja.
mau tau aja
Iya, Tis, baterainya habis, malam lupa.
Anterin ke dalam dong. Bayar ya.